Dampak virus corona menyebabkan tingkat okupansi hotel di Kota Tegal menurun hingga di bawah 20%.
Padahal dalam kondisi normal, tingkat hunian hotel di Kota Tegal mencapai 50 hingga 60%.
Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia menyebut sebanyak 250 karyawan telah dirumahkan.
Para pemilik usaha terpaksa melakukan hal itu demi efisiensi di tengah pandemi corona.
Jika dalam 2 bulan mendatang kondisi tak mengalami perubahan, tak menutup kemungkinan banyak hotel dan restoran akan berhenti beroperasi.
Ketua PHRI Kota Tegal berharap pemerintah Kota Tegal mendengar keluhan anggota dan bisa memberi solusi dengan mengeluarkan kebijakan penangguhan pajak.
kota tegal berharap pemerintah kota tegal mendengar keluhan anggota dan bisa memberi solusi dengan mengeluarkan kebijakan penangguhan pajak